Waalaikumsalam. Hei, Bu Ranti. Ini anaknya.
Sama kecilnya. Ini anak saya. Bu Messi, saya teh ke sini mau minta tolong. Boleh nggak saya sama anak-anak untuk sementara tinggal
Di kosannya Bu Messi. Soalnya rumah saya teh lagi direnovasi, soalnya pada bocor. Bocor.
Satu kali ayo cepetan kita kabur.
Kali, ayo cepetan kali kita kabur. Aku dulu cepetan.
Tante, kita kabur, ayo cepetan, ada hantu.
Pasti kamu mimpi ketemu hantu.
Iya kak, hantu kepala manusia kuda itu serem banget.
Pasti mimpi hantu-hantuan lagi ya.
Eh, tahu nggak?
Kalau Rafa teriaknya kenceng kenceng terus kayak gitu.
Nanti rumah kita bisa rubuh.
Gara gara suaranya Rafa.
Nih, kayaknya genteng kita ada yang bocor deh.
Kok rumah kita bocor ya, Li?
Iya, mana musim hujan lagi.
Ya terpaksa harus direnovasi, Li.
Soalnya kalau gentengnya pada bocor nggak direnovasi.
Rumah kita banjir.
Kalau rumah kita banjir, kita tidur di mana?
Alhamdulillah hari ini Ibu Messi resmi membuka kontrakan atau kos-kosan untuk umum.
Mungkin ada yang ingin disampaikan untuk para warga di sini.
Ada mic-nya, udah ngomong langsung aja.
Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih kepada bapak-bapak, ibu-ibu semua yang ada di sini yang telah hadir.
Di acara launching kos-kosannya Messi.
Ya malum ya, kos-kosan ini ya hanya sedikit ya, 60 kamar saja.
Banyak, Bu.
Tapi mudah-mudahan berkah ya enggak.
Jadi saya minta untuk semua para hadirin yang ada di sini.
Untuk ajak keluarganya semua untuk ngekos di kos-kosan ini.
Karena harganya terjangkau, bagus, fasilitas umumnya keren dan juga kece kayak.
Kenapa nggak nyewa dangdut sekalian? Itu gayanya udah kayak dangdut.
Ntar malam aja deh, ah, Ibu Endang.
Sekali lagi saya ucapkan selamat untuk Bu Messi.
Oke, terima kasih Pak RT. Hoba.
Bu Messi selamat juga ya, Bu Messi.
Iya, makasih Bu Endang.
Selamat ya, Bu Messi.
Kos-kosannya sudah resmi dibuka.
Ya udah yuk, kita ambil makanan di dalam yuk.
Gara-gara Ibu Shanti ini saya jadi berani untuk buka properti bisnis kos-kosan.
Semoga sukses aja ya, Bu Messi.
Saya juga kepengen banget.
Seperti ibu, propertinya usahanya banyak banget.
Doain saya sukses ya, Bu, ya. Iya.
Aja dulu pelan-pelan ya.
Silahkan dinikmati.
Yuk dimakan, dimakan, Ibu.
Bu Messi, udah yang nempatin kamarnya ya?
Hei, hei Pak RT, ini kan baru Grace. Mana ada orang ngekos langsung diem-diem, harus daftar.
Tadi ada orang kayaknya.
Masa? Halah, Pak RT salah lihat kali. Mungkin orang yang tadi itu anak-anak bolak-balik.
Iya mungkin ya.
Ay, ih, Pak RT jangan nakutin dong ah.
Nggak nakut-nakutin, Bu Messi. Tadi saya ngelihat ada orang lewat di dalam.
Makanya tadi saya tanya, sudah ada yang nempatin belum ini kos-kosannya?
Sekarang kamu jagain ya kos-kosan aku, jadi security kos-kosannya Messi juga.
Ya kan boleh ya Pak RT ya.
Boleh, asal jangan ganggu pekerjaan aja.
Oh enggak, jadi kerjanya dua job sekaligus. Boleh kan, Pak RT?
Boleh, ada uang dengernya aja.
Jaga kosan Bu Messi.
Bu, jangan ditanya dah.
Iya, masalahnya kos-kosan saya ini kan ada berapa ya?
Kamar ya. Jadi harus dijagain ketat. Tinggal aja di kos-kosan ini, tinggal pilih saja kamarnya yang mana.
Berarti kita doang berdua ya.
Bu Messi, ya, saya juga mau, Bu, ngekos ya, biar ngirit-ngirit gitu ya.
Ntar bini ente gimana? Ngekos ngekos. Ente punya bini, kita masih bujang sama dua.
Ih, Papa mau ikut ngekos di sini juga? Kayak nggak punya rumah aja. Terus aku tidur sama siapa dong?
Eh, nyamber aja.
Waalaikumsalam. Hei, Bu Ranti.
Anaknya sama.
Bu Messi, saya ke sini mau minta tolong, boleh nggak saya sama anak-anak untuk sementara tinggal di kosannya Bu Messi?
Soalnya rumah saya teh lagi direnovasi, soalnya pada bocor.
Kasiannya kok bisa bocor rumah.
Iya kan rumah saya itu lagi dibenerin sama sedikit dibangun 18 tingkat ke atas, 20 tingkat ke bawah.
Wadaw, perut bumi dong itu.
Kali ya.
Ya udah boleh boleh boleh kesian ya untuk teman saya akan bantu. Silakan aja Ibu Ranti pilih kamarnya yang mana.
Kamu kenapa sih? Kok ketakutan gitu?
Kali ini persis kayak mimpi Rafa kemarin. Di sini ada hantu manusia berkepala kuda.
Ah, itu kan cuma mimpi aja.
Iya Rafa, gak usah takut. Gak ada itu yang namanya hantu-hantuan di kosannya Bu Messi. Apalagi hantu berkepala kuda, gak mungkin ada.
Soalnya semua hantu takut sama Bu Messi. Tenang aja.
Eh, jangan pada berantem udah.
Kamarnya luas banget ya Bu Messi.
Ini kayaknya 100 kali 100 meter ya luasnya ya.
Ya kan saya biar senang atau Bu Messinya, kamarnya bagus soalnya.
Kalau soal luas, ini memang kamar yang paling luas di
ya ini kamarnya yang paling luas nih kan

Pemandangannya keluar. Wah, bisa langsung kelihatan indah. Ih, Bali kelihatan loh, Bu Messi.
Dari sini. Itu benua Australia sebelah situ, Bu Messi. Oh, pemandangan ada jet coaster di sebelah sana. Aduh, ada dupannya. Yang
Sebelah sana ada gunung. Gunung pasir buatan kucing. Eh, kok gunung buatan kucing?
Bu Messi. Habis ngarangnya ke mana-mana. Ya kan biar kelihatannya tuh kos-kosannya mewah. Iya sih. Aduh.
Pilihan siapa? Pilihan saya lah, akan saya yang tadi nunjuk. Oh iya ya, ya benar-benar.
Rafa, kamu kenapa? Kok dari tadi kamu gelisah sih? Apa kok, Kak? Wah, kamu masih ingat sama mimpi kamu ya?
Udah, kamu tenang aja, Rafa, itu kan cuma mimpi.
Buktinya di sini nggak ada apa-apa. Ya, Kak. Oke. Jangan kebanyakan ngomong sendiri ya.
Mendingan Rafa sama Ali coba dinikmatin kamarnya. Semoga nyenyak tidur di sini. Mohon, mohon.
Bener. Udah, Bu Messi boleh keluar Istirahat. Oh iya. Oh, Ibu Ranti mau istirahat. Silahkan Ibu Ranti istirahat.
Dengan tenang, ya kan? Apa? Emangnya saya meninggal? Maksudnya dengan nyenyak. Iya, Benar. ya kan? Bertiga-tigaan.
Sama Ali dan Rafa. Oke?
Saya tinggal dulu. Oh ya, kalau nanti ada apa-apa langsung aja bilang.
Oh bukan, bilang para hansipers karena mereka yang jaga di sini.
Kalau itu mah saya udah tahu, Suganti Bu Messi mau maju.
Namanya juga basa-basi busuk.
Ya udah ya, saya tinggal dulu ya.
Jangan masuk-masuk lagi.
Jangan lupa ya nanti tidurnya itu yang benar ya.
Nanti pas anak-anak tidur saya pengen mandi pakai air hangat.
Oh, ada itu.
wah enak nih